Jelang kick off Liga 1, rapat koordinasi Polri dengan PSSI digelar di Jakarta.
Rakor PSSI Polri bertujuan menjamin keamanan tiap pertandingan yang akan digelar Liga 1 dan Liga 2.
Rakor Polri dengan PSSI digelar di Hotel Atlet Century Jakarta Kamis siang.
Rakor membahas upaya sinkronisasi jalannya kompetisi di wilayah yang menjadi tempat pertandingan Liga 1 dan Liga 2.
Jajaran Karo Operasional Polri di tiap wilayah yang akan digelar jadwal pertandingan Liga.
Dilibatkan untuk memastikan pertandingan berjalan aman.
Selain masalah keamanan, pelibatan Polri juga untuk menjamin tak ada praktik pengaturan skor.
Pada kompetisi sepak bola nasional Jilid 3 ini.
Satgas Mafia Bola akan melakukan pencegahan dan pengawasan di tiap pertandingan.
Pembinaan dan pemberdayaan supporter juga menjadi pembahasan rakor agar tidak terjadi bentrokan antar supporter.
Ketua PSSI Muhammad Iryawan memastikan akan memberikan sanksi kepada klub di Liga 1 dan Liga 2.
Yang tidak tepat jadwal.
Dalam menggelar pertandingan. PSSI juga ingin Liga 1 dan Liga 2 bisa berjalan sinergi.
Dengan Pilkada serentak dan Pekan Olahraga Nasional 2022.
Kick off Liga 1 akan digelar pada 29 Februari 2018.